Setelah ditahan hampir 2 pekan, YouTuber Ferdian Paleka yang membuat konten video prank.
Membagi-bagikan bahan pangan namun berisi sampah pada awal bulan Ramadan lalu kini bebas. Jumat.
Petang atau sehari setelah bebas karena laporannya dicabut oleh para korban, Ferdian mendatangi rumah
Dinas Wakil Bupati Bandung Gun Gun Gunawan dengan maksud menyampaikan permohonan maaf.
Kepada seluruh warga Kabupaten Bandung. Kedatangan Ferdian didampingi kedua orang tuanya, kekasih dan
Dua orang temannya, yakni Aidil dan Tubagus, yang juga ikut terlibat dalam video prank. Wakil Bupati
Bandung pun memberikan seperangkat alat sholat untuk memotivasi agar Ferdian dan teman-temannya.
bisa merubah perilakunya menjadi lebih baik. Saya mewakili teman-teman saya meminta maaf atas
Kelakuan kami yang membuat prank sembako sampah, terutamanya untuk warga Kabupaten Bandung. Kami
Sangat menyesali perbuatan kami dan kami tidak akan mengulangi perbuatan.
Kami di kemudian hari lagi nanti. Wakil Bupati Bandung Gunggun Gunawan mengapresiasi langkah yang
Dilakukan Ferdian bersama dua rekannya itu. Dan niat baik ini tentunya kita sambut dengan baik.
Pula Allah juga bisa memaafkan ya dosa dan kehilapan hambanya, apalagi kita sebagai.
Manusia hamba yang doib di sisi Allah SWT, masa tidak memohonkan menerima maaf dari mereka. Dengan
Catatan tadi kita sudah berbincang-bincang, sudah saya sampaikan, jadilah YouTuber yang baik.
Sebelumnya pada awal bulan lalu, jagat media sosial YouTube digemparkan sebuah konten yang dibuat.
Ferdian Paleka bersama dua orang temannya yang seolah-olah membagi-bagikan bahan pangan, namun
Ternyata berisi sampah kepada dua orang transpuan dan anak-anak di kawasan Kota Bandung. Aksi Ferdian.
Dan kedua temannya itu menuai kecaman publik dan sempat berurusan dengan aparat hukum. Chandra Febriana,
Kabupaten Bandung, Jawa Barat.